Apalagi sih ini?
Ya namanya rujak mau dibeli sama siapa pun ya tetap rasanya rujak.
Mau dibeli artis kek, pejabat kek, presiden kek sekalipun tetap rasanya rujak.
Udah ini rujaknya.
Kamu tega banget sih, Afif.
Bayi yang di dalam perut kamu yang menginginkan rujak ini.
Tapi kenapa sih kamu gak pernah?
Gak pernah nurutin semua kemauannya.
Kok mama marah-marah sih sama Afif?
Zaman sekarang kan gampang, mah.
Tinggal pesan lewat ojek online juga bisa.
Afif, tapi anaknya maunya kamu yang beliin.
Kamu tidak mencintai Cynthia.
Tapi bayi dalam kandungan dia itu tidak berdosa.
Kamu gak boleh egois.
Kamu tetap harus memberikan haknya.
Loh, kok sekarang malah Papa belain Cynthia sih?
Papa bukan membela Cynthia.
Tapi Papa hanya ingin bayi dalam kandungannya Cynthia itu.
Kamu di rumah aja di sini.
Kalau kamu ikut tambah repot nanti semuanya.
Belum mual-mual, muntah-muntah, pusing kepala.
Apa kayak namanya terserah.
Sayang, papa kamu gak marah kok sama kamu.
Tapi Mama yakin banget.
Kalau kamu udah lahir.
Kamu sini sebentar.
Kamu tahu rujak ulet?
Baguslah kalau gitu.
Kamu tolong beliin saya rujak ulet.
Neneng teh mesti cari di mana rujak uleknya?
Kalau aku tahu, aku nggak mungkin suruh kamu, Neneng.
Kamu belinya di pasar malam aja.
Ya udah terserah kalian mau cari rujak kulitnya di mana.
Yang penting saya taunya kalian dapat rujak.
Pintar kalian semua, oke?
Tuh Mas Apip teh nenek aja masa malam-malam gini beli rujak ulek.
Kenapa nggak martabak?
Bisa sate taichan.
Kan gampang, ketik-ketik di HP, nanti langsung datang.
Depan rumah nggak mesti cari-cari keluar atuh.
Kalau disuruh sama majikan itu harus dikerjain.
Jangan ngedumel, ngedumel, ngedumel aja.
Malam cari rujak ulek.
Ih, Bang Parmin.
Tengah malam manggil-manggil.
Enggak tuh Bang Parmin.
Jangankan minta tolong.
Iya tuh Mang Pami.
Jangan bercanda.
Neneng teh lagi serius.
Gak bakalan mau lah.
Orang KUA jam segini tutup.
Ya, Bang Parmin.
Neneng teh pengen rujak.
Bisa beliin gak?
Tukang rujak mana yang jam segini masih buka?
Sekarang malah ngedumel gitu.
Kamu jangan dikit-dikit cemberut.
Kamu tahu nggak?
Kamu kalau kecemberut.
Itu mengingatkan Bang Parmin sama emak.
Ya jauh atuh Bang Parmin ah.
Jangan bercanda wae.
Sini biar Bang Parmin beliin yang rujak.
Ih, atuh makasih.
Bang Parmin memang terbaik.
Ya udah, Bang Parmin beli dulu ya.
Mak, bentar mak ya.
Aku minta maaf sama kamu karena selama ini aku sudah menyakiti kamu.
Kenapa nggak dari dulu ya?
Aku melakukan ini semua.
Aku harus kuat.
Waktu 9 bulan harus aku lalui dengan tabah.
Kamu tenang ya.
Bakal hidup bahagia selamanya.
Dan gak ada satu orang pun yang bisa ganggu hubungan kita.
Dede Syifa lagi ngapain?
Dede Siva jangan nakal ya.
Jangan bikin repot Mama Bella.
Pasti sekarang Afif lagi kebingungan mencari rujak ulek buat aku.
Mungkin sekarang dia terpaksa ngelakuinnya.
Tapi aku yakin, lama-lama dia akan merasa simpati juga lihat aku mengandung anaknya.
Acting hamilan bohongan aku ini akan berhasil.
Kamu udah pulang?
Rujak pesanan aku mana?
Permisi Mas Afif sama Mbak Cynthia.
Ini tadi kata Teh Neneng, Mas Afif nitip rujak.
Sebentar, Mas Habib.
Masih ada kembaliannya.
Udah buat Kang Parmin aja ya.
Kalau Mas Afif mau beli apa aja, di mana aja, kapan aja, panggil Parmin.
Miss call aja atau nggak kirim email.
Yuk mari Mas Apip, makasih saya harus ke pos.
Nih, rujak pesanan kamu.
Tadi kan aku minta belinya sama kamu, Afif. Kenapa kamu malah nyuruhnya si Parmin?
Drama apa lagi sih ini?
Yang namanya rujak mau dibeli sama siapa pun ya tetap rasanya rujak.
Mau dibeli artis kek, pejabat kek, presiden kek sekalipun tetap rasanya rujak.
Udah ini rujaknya.
Kamu tega banget sih, Afif.
Bayi yang di dalam perut kamu yang menginginkan rujak ini.
Tapi kenapa sih kamu gak pernah nurutin semua kemauannya?
Aku malah selalu dilupain sama kamu.
Padahal bayi di perut ini juga kan bayi kamu, Afif.
Kenapa sih kamu gak pernah perhatian sedikit pun?
Ada apa sih malam-malam ribut-ribut?
Iya, ada apa sih?
Ini Om Arta, tadi aku minta tolong sama Afif untuk dibeliin rujak.
Tapi dia malah nyuruh Parmin.
Tapi aku pengen banget Afif yang beliin rujak itu, Om.
Aduh, Afif, jangan begitu dong.
Ayo turutin maunya Cynthia tuh apa. Namanya juga perempuan ngidam.
Wajarlah. Dulu mama waktu ngidam, mama mau minta apa aja, papa usahakan.
Walaupun malam-malam, memang harus seperti itu.
Ya kan, Pak? Daripada ileran.
Afif, bagaimanapun juga kan Cynthia sedang mengandung cucu mama dan papa.
Udahlah, Afif. Kamu harus bersikap adil terhadap anaknya Bella dan juga anaknya Cynthia.
Karena mereka sama-sama anak kamu.
Bagus. Kayaknya sedikit demi sedikit Om Arta mulai kepengaruh.
Bisa-bisa nanti dia berada di pihak aku.
Udahlah, biarkan Cynthia menenangkan dirinya.
Bibi suka rujak nggak?
Bener buat Bibi?